Nah, semua pihak nampaknya sudah mulai berbenah ya untuk menyiapkan jelang mudik Lebaran.
Pertanyaannya sekarang kapan puasanya nih?
Pengurus Pusat Muhammadiyah Senin siang mengumumkan awal Ramadan.
Syawal dan 10 Zulhijjah di kantor PP Muhammadiyah Yogyakarta.
Pengumuman satu Ramadan dihadiri oleh pengurus pusat Muhammadiyah.
Termasuk Ketua Umum PP Muhammadiyah Haedar Nashir.
Pengurus Pusat Muhammadiyah pada Senin kemarin telah menentukan tanggal 1 Ramadan 1439 Hijriah.
Yang jatuh pada hari Kamis 17 Mei 2018.
Keputusan ini diambil setelah melakukan penghitungan dengan metode hisab hakiki. Metode hisab hakiki yang
senakan ibadah puasa ramadan seribu empat ratus tiga puluh sembilan hijriah

Islam di Indonesia melaksanakan ibadah puasa Ramadan 1439 Hijriah. Pimpinan Pusat Muhammadiyah sebagaimana maklumat nomor 1 tahun 2018 tanggal 9 Maret 2018 berdasarkan hasil hisab yang dilakukan Majelis Tarjih dan Tajdid.
Telah menetapkan bahwa 1 Ramadan 1439 Hijriah jatuh pada hari Kamis 17 Mei 2000.
1 Syawal 1439 Hijriah atau Idul Fitri jatuh pada hari Jumat 15 Juni.